Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengkritik Partai Gerindra.
Hal tersebut disampaikan Ahok ketika bertemu dengan calon gubernur dari Partai Gerindra, Sandiaga Uno.
Pada hari Jumat 12 Agustus 2016 untuk pertama kalinya Sandiaga Uno bertemu dengan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Kedatangan Sandiaga ke Balai Kota sebenarnya digagas oleh Sekretaris Daerah Saifullah.
Guna membahas mahalnya harga-harga komoditas di pasar tradisional.
Setelah bertemu dengan Saifullah, Sandiaga kemudian menyempatkan diri untuk berbincang dengan Ahok.
Pada pertemuan itu, alih-alih membicarakan koalisi, Ahok justru mengkritik Partai Gerindra. Oh, saya cuma kritik. Saya katakan, saya bukan pengecut. Sampaikan ke partai Anda, Gerindra, saya nggak suka cara Anda pasang-pasang tenda di pasar ikan.
Saya mau bangun tanggul. Terus gerakan masyarakat utara macam-macam itu di belakang ada orang kalian tuh saya punya data, saya bilang nanti. Saya sampaikan, terus jangan main SARA.
Lalu dia bilang Sarah nggak laku lah.
Bukan soal nggak laku.
Justru saya bilang kalau kamu main SARA nggak laku, nggak membuat kamu lebih populer.
Nggak mau buat kamu menang, kamu ngapain main SARA?
Merusak mental bangsa ini.